Hingga Minggu 15 Maret 2020, jumlah pasien positif corona di Indonesia bertambah menjadi 117 kasus.
Jumlah ini diketahui setelah pemerintah menemukan 21 kasus baru dari Jakarta dan Jawa Tengah.
Ahmad Yurianto menyatakan saat ini Indonesia memasuki status tanggap darurat COVID-19.
Ini adalah level tertinggi yang bukan diumumkan kepala daerah, melainkan oleh Jokowi sendiri.
Hari ini kita mendapatkan 21 kasus baru, di mana 19 di Jakarta dan 2 di Jawa Tengah.
Di Jakarta ini sebenarnya adalah pengembangan dari tracing kasus yang sebelumnya.
Saya tidak akan memperinci lagi satu-satu, silakan dibuka di website kita.
Artinya sekarang ini kita berada posisi tanggap darurat bencana non alam.
Tidak ada lagi derajat yang lebih tinggi dari ini, ini sudah paling tinggi.
Kalau berbicara KLB itu di bawah.
Oleh karena itu, di dalam ketentuan wabah.
Kenapa kok kemarin yang melakukan, yang mendeklar kejadian ini adalah Presiden?
Pertama, kalau berdasarkan undang-undang, undang-undang wabah itu yang boleh menyatakan wabah adalah menteri.
Tapi tentu menteri lapor presiden.
Begitu dilaporkan ke Presiden, Presiden melihat bahwa ini.
Sifatnya pandemi bukan hanya Indonesia, ada dampak ikutan yang lebih besar.
Makanya kemudian Presiden menyatakan Presiden sendiri yang mengumumkan.